Beragam cara dilakukan pemerintah daerah agar penumpang kapal laut tidak jenuh menunggu di terminal pelabuhan.
Pengelola Pelabuhan Bandarmasih, Trisakti Banjarmasin, menyediakan fasilitas taman dan kebun di sekitar terminal kedatangan dan keberangkatan.
Para pemudik akan mendapat suasana berbeda saat berada di terminal kedatangan dan keberangkatan Bandarmasih, Trisakti, Banjarmasin.
Pelindo 3 Banjarmasin pada musim mudik saat ini menyediakan fasilitas taman dan kebun binatang mini untuk menyambut kedatangan dan keberangkatan penumpang saat musim mudik.
Sebelumnya di Pelabuhan Trisakti Banjarmasin, penumpang diberikan kemudahan fasilitas layaknya bandara.
Mulai ruang tunggu yang luas, keran yang bisa digunakan untuk minum langsung, musola, kebun binatang mini, hingga menikmati suasana taman di tepi bantaran Sungai Barito.
Itu yang ada di Terminal Trisakti ataupun yang di depan Balai Kota dan kemudian di perempatan jalan yang sedang kita galakan itu adalah bagian dari kita menciptakan ruang terbuka hijau yang lebih banyak.
Taman asri dan kebun binatang mini ini membuat penumpang nyaman sehingga menghilangkan kejenuhan.
Kalau saya lihat baik banget ya.
Saya juga baru pertama, lama nggak ke sini, melihat ini lokasi begini juga baru.
Dan itu tadi ada pelayanan kesehatan, ada pakai ini juga apa tadi, yang kalau ada senjata orang penumpang bawa senjata itu kan memberikan rasa nyaman juga kepada penumpang.
Keberadaan taman di pelabuhan ini diapresiasi berbagai kalangan.
Diharapkan taman ini mampu menghilangkan lelah para pemudik yang selama ini kurang mendapatkan fasilitas nyaman saat berada di pelabuhan laut.
Muhammad Risanta, Banjarmasin.